Informasi terkini jemaah haji Indonesia dari Makkah, Arab Saudi, kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV Imron Fahim.
Imron, untuk saat ini jemaah haji Indonesia sudah mulai berdatangan dari Madinah ke Makkah.
Lalu sudah berapa banyak kloter yang sampai dan juga kondisi jemaah haji Indonesia saat ini bagaimana?
Ya, dapat kami laporkan hingga hari ke-11 masa keberangkatan jamaah haji Indonesia menuju Tanah Suci di Madinah dan juga Mekah.
Ini ada sekitar 75 ribu jamaah yang sudah berada di Madinah maupun di Mekah.
Untuk yang sudah memasuki Mekah sendiri, ini ada sekitar 31 kloter atau 12.000 jemaah.
Haji yang ada di Madinah maupun yang ada di Mekah maksud kami. Nah,
Pada hari ini mereka sudah melakukan umroh wajib.
Ada sekitar 21 kloter jamaah haji yang pada hari kemarin hingga hari ini melakukan umroh wajib.
Namun beberapa jamaah haji yang pada hari Senin lalu sudah melakukan umroh wajib.
Mereka kembali melakukan umroh, yakni umroh sunnah dengan mengambil mikot.
Daerah Tan'im, yakni di Masjid Aisyah.
Jamaah haji ini memilih umroh, memilih atau mengambil untuk mikot di Masjid Aisyah daerah Tan'im ini.
Karena jaraknya cukup dekat dengan Masjidil Haram.
Yakni sekitar 7,5 km.
Dibandingkan dengan wilayah lain yang cukup jauh seperti Cirona dan Beya.
Ini masih cukup jauh ya jika dibandingkan dengan Masjid Aisyah.
Juga bahwa total jemaah haji pada tahun ini ada 241 ribu.
Dan 20%, yakni sekitar 45.000 di antaranya adalah jamaah lansia.
Di mana sekitar mereka itu berusia 65 tahun ke atas.
Ini menjadi perhatian serius bagi pemerintah untuk kemudian memperhatikan jamaah lansia.
Dengan memperlakukan secara khusus.
Hingga nanti pelaksanaan puncak haji dan kepulangan.
Mulai tiba di tanah Mekah atau di kota Mekah.
Jamaah haji lansia ini ditempatkan di lantai dasar, hotel di lantai dasar.
Kemudian ditempatkan di kamar yang berdekatan langsung dengan lift.
Kemudian untuk konsumsi, bagi jamaah lansia ini juga mendapatkan menu khusus.
Yakni makanan yang diolah secara halus dan lembut.
Kemudian jemaah haji lansia ini juga.
Mendapatkan pendampingan dari petugas haji selama melakukan ibadah haji.
Mulai dari umroh wajib, umroh sunnah hingga nanti puncak haji.
Salah satunya dengan menyediakan jasa kursi roda.
Kemudian ada juga fasilitas skuter, kemudian ada juga mobil golf.
Yang ini nanti akan mempermudah jamaah haji lansia melakukan tawaf maupun sa'i.
Dan sejauh ini rencananya.
Petugas haji di Arab Saudi, khususnya di Mekah.
Ini bersiap menyambut sekitar 20 kloter atau sekitar 7.000 jamaah haji.
Yang pada hari ini didorong untuk berangkat dari Madinah ke kota Mekah.
Kemudian petugas juga tengah bersiap untuk menyambut kedatangan jamaah haji.
Gelombang kedua yang rencananya akan tiba di kota Mekah pada tanggal 24 Mei.
Hingga nantinya pada 10 Juni.
Kembali ke Anda di studio, Juno. Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, Jurnalis Kompas TV.